Terima kasih banyak sudah menjaga keluarga kita.

terima kasih banyak sudah menjaga keluarga kita
Sebaiknya saya hubungin Pak Al untuk bilang kondisi ibu seperti ini.
Benar, Bu. Nanti kalau tidak memberitahu Pak Al, kami disalahkan. Aduh.
Menurut saya kayak lebih baik jangan deh ya.
Vera, tunggu, Vera.
Sebenarnya aku masih kepikiran.
Vera sampai lari kayak gitu sebenarnya ada apa ya?
Apa yang dia takutkan sampai dia begitu menghindari untuk bicara sama aku?
Saya punya sesuatu buat kamu.
Pemberian dari mama saya sebagai tanda kalau kamu diterima sebagai menantunya.
Ya ampun, Mas.
Aku gak nyangka deh, Mas.
Tante Mayang bener-bener ngasih aku cincin.
Ya, memang bukan cincin baru sih.
Tapi cincin ini cincin turun temurun di keluarga saya.
Kamu yang makein, boleh nggak?
Boleh banget dong.
Adi, cincin mama kamu bagus banget.
Kau makin cantik pakai cincin itu.
Ini kayaknya cincinnya emang cuma cocok di jari aku deh.
Pasnya cuma di jari aku deh kayaknya.
Kayaknya yang berhak memakai cincinnya cuma aku deh.
Iya dong, itu cocok banget di kamu.
Oh ya, udah siang.
Kita cari makan yuk.
Paket buat siapa, Ma?
Ren. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kamu baru pulang.
Iya. Ren, kebetulan nih ada paket.
Pak. Nggak ada nama pengirimnya.
Yang udah aku kasih ke Bella.
Loh, kok dibalikin lagi sih?
Bella udah mutusin aku secara sepihak.
Dia udah batalin rencana pernikahan.
Papa tahu ini sangat berat buat kamu.
Ini semua pasti rencana Allah.
Kalau memang kamu itu berjodoh sama Bella.
Pasti kalian itu akan bersama.
Tapi kalau kalian tidak berjodoh,
Pasti Allah akan gantikan yang lebih baik lagi, Ren.
Kamu gak boleh sedih.
Kenapa kok ngelamun?
Saya cuma gak nyangka aja.
Cincin ini pas banget di kamu.
Cantik banget cincinnya.

jangan jadi montak
suara apa nih
Isinya telur busuk sama ikan busuk. Terus ada foto keluarga kita dicabik-cabik.
Dan di belakang foto itu ada tulisan semua belum selesai.
Tapi memang baik-baik aja kan? Semua baik-baik aja kan?
Ya, mama oke, mama baik-baik aja. Tapi ya shock aja sedikit.
Untungnya tadi ada Irfan datang ke sini, nolongin mama dan sempet nangkep pengirim paket bermotor itu.
Sayangnya si pengirim paket udah keburu pergi. Agak sedikit luka, Irfan.
Oke. Ya udah aku pulang sekarang ya. Tolong bilangin sama Om Irfan terima kasih banyak sudah menjaga keluarga kita.
Aku berangkat sekarang ya, Ma.